Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly Senin pagi mendatangi KPK untuk memberikan keterangan terkait kasus mega korupsi proyek KTP elektronik.
Setelah berhalangan hadir di dua panggilan sebelumnya, Yasonna Laoly memenuhi panggilan ketiga.
Kesaksian Yasona dibutuhkan untuk tersangka Andi Narogong.
Sebelumnya terdakwa Irman dituntut penjara 7 tahun dan Sugiharto dituntut 5 tahun, denda 400 juta rupiah subsidiar 6 bulan kurungan.
Berdasarkan fakta persidangan, Irman menerima aliran dana KTP elektronik sebesar 573.700 dolar Amerika, 2,2 miliar rupiah dan 6.000 dolar Singapura.
Sedangkan Sugiharto terbukti menerima uang 450 ribu dolar Amerika dan 460 juta rupiah.
Yasonna keluar dari gedung KPK sekitar pukul 3 sore.
Yasonna diperiksa oleh KPK.
Sebagai saksi dalam kasus korupsi KTP elektronik yang melibatkan pejabat Kementerian Dalam Negeri Irman dan Sugiharto.
Saya percepat karena ada tugas yang lain. Itu yang pertama. Yang kedua, apa lagi ya? Yang kedua, saya sudah menjelaskan kepada penyidik sepanjang pertanyaan yang diberikan kepada saya. Ada berapa pertanyaan, Pak? Keterangan diri, kemudian sebagai anggota DPR, ya, pekerjaan, ya kira-kira saya nggak ingat, lupa.
Nggak banyak lah. Konfirmasi soal aliran dana yang 84 itu juga ditanyakan, Pak. Pokoknya apa
Pokoknya saya sudah memberikan keterangan kepada penyidik, titik. Dan biarlah penyidik supaya jangan apa.
Ini kan keterangan harus apa ya.

oh enggak lah
Tidak ada lah.
Aman lah itu.